Dalam kasus dugaan suap proyek di Meikarta, Cikarang.
Kalla menilai fenomena korupsi kepala daerah atau perangkat negara lainnya mencerminkan tidak takutnya pelaku terhadap sanksi.
Yusuf Kala mengatakan perilaku koruptif terjadi akibat dorongan ingin hidup lebih baik.
Merasa gaji yang tidak cukup dan juga ongkos politik yang mahal.
Di sisi lain yang memberikan suap menginginkan proses izin yang cepat.
Padahal menurut JK untuk memangkas suap sistem di daerah sudah diperbaiki.
Seperti perizinan yang cepat melalui satu pintu atau sistem daring.
JK menjelaskan untuk mengurangi ongkos politik pun regulator pemilu sudah menetapkan aturan kampanye.
Yang membuat politisi tidak perlu merogoh kocek lebih dalam.
Namun masih menurut JK, persaingan yang sengit demi memperoleh kursi di pemerintahan tetap membuat ongkos politik tinggi.
Akibat antara lain ya karena ingin hidup lebih baik tentu.
Gaji tidak cukup.
Kedua juga ongkos politik yang mahal. Ongkos politik yang mahal.
Kedua, orang ingin cepat minta izin.
Karena orang Sogo itu mau agar cepat keluar izinnya.
Jadi prosesnya harus diperbaiki.
Tapi ya tentu juga kita prihatin.
Begitu banyak ditangkap, tapi begitu terjadi terus.
Jadi ini kadang-kadang orang sepertinya tidak takut kena sanksi.